Kita ke informasi terkait arus mudik atau arus balik 2018.
Ya, ini di mana pengelola Terminal Pulo Gebang menyiapkan petugas keamanan.
Dan menyediakan angkutan dalam kota yang beroperasi selama 24 jam penuh.
Untuk melayani penumpang yang tiba kembali di Jakarta dari daerah.
Jumlah penumpang yang turun di Terminal Pulo Gebang pada Rabu
Mencapai hampir 7.000 penumpang yang diangkut dengan 360 bus.
Para penumpang dari arah Jawa maupun Sumatera.
Mayoritas tiba di Terminal Pulo Gebang antara pukul 3 hingga pukul 6 pagi hari.
Untuk menjamin keamanan para penumpang yang tiba dini hari,
Pengelola Terminal Pulo Gebang menyiapkan petugas keamanan.
Yang terdiri dari petugas internal dan kepolisian yang berjumlah hingga 40 orang.
Pengelola Terminal Pulo Gebang juga menyiagakan.
Angkutan dalam kota yang beroperasi selama 24 jam penuh.
Untuk mengantar penumpang menuju tempat tinggalnya masing-masing di Jakarta.
Untuk Amari betul sekali dari awal untuk menyambut arus balik ini.
Kami sudah berkoordinasi dengan pihak angkutan dalam kota.
Itu dalam hal ini ada KWK, Metro Mini, Transjakarta.
Juga taksi konvensional maupun bajai yang ada di bawah sana.
Kami menghimbau untuk mengoperasikan armada itu selama 24 jam.
Itu, Pak. Untuk jurusan mana aja tuh, Pak?
Semua jurusan, hampir semua jurusan.
Karena kan penumpang itu dari mana aja.
Jadi untuk semua jurusan kita ini.
Selain menyiagakan petugas keamanan dan angkutan dalam kota yang beroperasi 24 jam penuh,
Pengelola terminal juga menyediakan fasilitas matras maupun kasur.
Yang dapat digunakan oleh para penumpang yang membutuhkan istirahat.
Unit matras yang disiapkan oleh
Pengelola Terminal Pulo Gebang diprioritaskan bagi penumpang wanita maupun anak-anak.
Selain melayani permintaan matras dari para penumpang,
Petugas keamanan Terminal Pulo Gebang juga berkeliling.
Untuk memberikan matras kepada para penumpang yang membutuhkan.
Para penumpang dapat menggelar matras dan kasur di sudut-sudut terminal Pulo Gebang.
Fani, hari ini hari pertama.
Masuk kerja. Ya, para PNS maupun pegawai-pegawai swasta untuk masuk kerja. Betul.
Kita pantau langsung bagaimana, apakah sudah macet ini Jakarta?
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Fitriah Sungkar.
Yang memantau langsung di Bundaran Hotel Indonesia.
Fitria, selamat pagi.
Fitria, di hari pertama masyarakat dan juga PNS dan juga pegawai swasta kembali beraktivitas bekerja.
Ini bagaimanakah kondisi lalu lintas Jakarta di hari pertama masuk kerja pada pagi ini?
Fitria.
Selamat pagi Fani dan Dea, yang ini sepertinya hawa-hawa libur Lebaran.
Begitu sudah hampir selesai begitu ya.
Nah, Anda bisa lihat sendiri di belakang saya saat ini saya sedang berada di Bundaran Hotel Indonesia.
Memang kondisi jalan yang terpantau setidaknya di Bundaran Hotel Indonesia ini terlihat ramai lancar.
Tadi pagi juga saya sempat berkeliling begitu di sejumlah jalan protokol di ibu kota.
Itu tadi saya sedikit memantau di daerah Gatot Subroto, lalu di Jalan Sudirman begitu.
Memang kondisinya masih ramai lancar, memang sudah terlihat hari per hari ada penambahan jumlah kendaraan yang berlalu lalang begitu di ibu kota.
Namun di saat yang sama memang sepertinya masih banyak warga, khususnya warga DKI Jakarta yang masih berlibur begitu.
Atau memilih untuk mengambil cuti tambahan mengingat bahwa memang masih ada dua.
Hari lagi sebelum akhirnya minggu depan kita mengantisipasi bersama bahwa kondisi lalu lintas di DKI Jakarta akan kembali normal.
Yaitu mungkin padat begitu, bisa juga macet di sejumlah titik gitu.
Namun memang untuk hari ini yang saya pantau dari pagi hari, kondisi jalan lalu lintas di ibu kota begitu masih cukup.
Bisa dibilang masih cukup lengang walaupun jumlah kendaraan sudah mulai bertambah begitu.
Nah, kita bisa lihat bersama.
Tidak ada antrian mobil begitu di lampu merah.
Dan namun ini sebenarnya mungkin hanya tinggal menghitung hari, yaitu 2 hari saja sebelum kita hari Senin mendatang melihat bersama-sama.
Mungkin kondisi lalu lintas di ibu kota akan kembali normal seperti biasa.
Ya, Fitri, boleh dijelaskan mungkin banyak juga masyarakat yang belum mengetahui apakah hari ini pihak kepolisian sudah menerapkan sistem ganjil genap kembali.
Ya, betul sekali, Dea.
Memang per hari ini tanggal 21 Juni 2018 sudah kembali diberlakukan sistem ganjil genap di sejumlah jalan protokol di ibu kota.
Yaitu sepanjang ruas Jenderal Sudirman, lalu di MH Thamrin dan sejumlah ruas jalan di Jalan Gatot Subroto begitu.
Memang sebagian besar warga ataupun hasil pantauan saya.
Sejauh ini hari ini tanggal 21 itu artinya mobil ganjil saja yang bisa memasuki ruas jalan tersebut dari pukul 7 hingga pukul 10 pagi.
Sebagian besar memang warga ataupun mobil-mobil yang melintas adalah mobil yang berplat ganjil.
Jadi diasumsikan bahwa sebagian besar masyarakat sudah mengetahui bahwa peraturan ganjil genap telah kembali diberlakukan.
Namun memang tadi saya sempat berhenti di ruas di MH Thamrin, begitu ada sejumlah setidaknya 4 atau 5 mobil.
Yang akhirnya harus diberhentikan oleh pihak kepolisian untuk kembali diingatkan bahwa ganjil genap ataupun peraturan ganjil genap sudah mulai diberlakukan per hari ini.
Tadi saya sempat bertanya dengan pengendara mobil apakah sudah tahu apakah hari ini sudah ada ganjil genap.
Mereka mengatakan oh dikira masih Senin mendatang begitu.
Namun jika kita mengacu terhadap peraturan Gubernur DKI Jakarta nomor 164 tahun 2000.
Serta koordinasi yang dilakukan dengan Dinas Perhubungan Provinsi DKI Jakarta bahwa peraturan ditiadakan ganjil genap hanya berlaku selama masa cuti bersama.
Yaitu tanggal 11 Juni hingga tanggal 20 Juni kemarin.
Oleh karena itu secara otomatis hari ini memang peraturan ganjil genap sudah kembali diberlakukan.
Dan ini juga mungkin himbauan khususnya untuk Anda, pun Dea dan Fani.
Juga bisa terus juga diinformasikan kepada kerabat ataupun teman-teman bahwa memang per hari ini peraturan ganjil genap di jalan protokol sudah kembali diterapkan.
Jadi jangan sampai kita tidak tahu dan tentu saja jangan sampai juga melanggar lalu lintas hanya karena hawa liburannya belum selesai gitu.
Namun secara peraturan bahwa per tanggal 20 Juni bersama-sama kita ketahui bahwa cuti bersama sudah selesai.
Artinya seluruh kelonggaran yang diberikan oleh pemerintah berikut itu peraturan-peraturan juga sudah kembali diterapkan seperti biasa.
Fani dan Dea.
Baik, sepertinya Jakarta, lalu lintas Jakarta masih cukup bersahabat dan pastinya aturan ganjil genap ini sudah kembali diberlakukan.
Jadi buat Anda yang ingin melintas di jalan-jalan arteri Jakarta, Anda harus memperhatikan peraturan tersebut.
Terima kasih Fitriah Sungkar atas laporan Anda langsung dari kawasan Bundaran HI Jakarta.